Sama mama berdebat.
Kasih.
Kayak boy haus nih, Pak. Ma. Iya, maaf sayang, maaf sayang. Bira. Bira. Bira. Bira. Iya, Agan. Eh, gini si Rusak aja sih, hah? Lo kenapa kepo banget, ha?
Mau tahu dari siapa?
Gak bakal gue kasih tahu. Ya udah. Udah sana sana pergi.
Lo tidur, gue ambil bunganya, gue buang.
Gue kunci pintunya.
Sana ah, ngapain sih?
Jangan-jangan orang yang pakai kupluk waktu itu dia.
Jadi dia ngikutin gue sampai ke puncak.
Boy kasih bunga mawar merah ke Reva.
Hah.
bunga mawar merah

bunga mawar merah bunga mawar merah
bunga mawar merah
bunga mawar merah
Boy ngasih bunga mawar buat Reva.
Aku sedih banget, Tante.
Aku udah gak berjodoh sama Boy.
Yang aku heraninnya lagi, Tante.
Kenapa sih Allah mempertemukan aku dengan Boy kalau memang kita gak akan berjodoh?
Aku nyesel udah ketemu Boy.
Enggak, enggak, enggak.
Reva itu bukan jodohnya si Boy.
Selama tante tidak merestui hubungan mereka, berarti mereka itu bukan berjodoh.
Udah kamu tenang aja, gak usah khawatir, Adriana.
Tapi Tante, Reva udah dapat bunga dari Boy.
Itu artinya Boy itu menyukai Reva dan.
Dan itu artinya Boy gak akan pernah bisa suka sama aku.
Kok kamu bisa tahu si Boy ngasih bunga mawar merah ke Reva?
Kamu tahu dari mana?
Aduh, bego banget sih si Adriana ini.
Adriana, kamu tuh taunya dari mana?
Jadi waktu kita pulang dari puncak kan kita ngeliat Boy tuh.
Terus aku lihat ada Reva juga gak jauh dari Boy.
Udah gitu tante, aku lihat di jaketnya Reva tuh ada bunga mawar.
Bunga mawarnya cantik banget.
Reva pasti sangat beruntung bisa dapetin anak tante.
Yang udah baik, ganteng, soleh.
Kamu jangan kayak gitu dong, Adriana.
Udah gini gini.
Kamu tenang aja ya.
Nanti tante omelin deh si boynya, oke?
Tapi sekarang kamu tenang aja dulu, oke? Oke?
Aden nembak saha?
Memangnya Aden teh punya pistol gitu?
Bi, bukannya nembak pakai pistol tahu.
Terus atuh lamun teu.
Pakai pistol nembakna make naon, Nyonya?
Nembak tuh bahasa zaman sekarang, bahasa anak muda.
Nembak itu nembak hati.
Jadi Den Boy teh menyatakan cintanya gitu.
Pacaran sama Neng Repa?
Memang saya udah tunggu dari kemarin, tapi hasilnya nanti kita.
Ah, udah deh, gak usah pakai pura-pura segala, Mama tahu kok.
Hah, papa kan nguping kan pembicaraan mama di telepon.
Jawab jujur kan, makanya papa girang kan.
Bunga mawar merah tanda cinta.
Papa dengar semua, Ma. Papa dengar semua.
Karena apa? Karena ternyata si Boy itu ngikutin saran papa.
Bukan ngikutin perintah mama untuk ngejauhin Reva.
Papa gak usah seneng dulu.
Dan itu juga baru perkiraan Adriana doang.
Aduh, Pa, Mama tuh yakin banget.
Boy itu pasti belum nembak Reva.
Boy itu pasti nurut kata kata mama.
Karena Boy adalah anak mamanya.
Papa gak yakin itu.
Karena Boy itu pasti nurut kata kata papanya.
Udah gini aja deh.
Gimana kalau kita adu kepintaran?
Gimana caranya supaya bisa ngebujuk Boy.
Ngikutin kemauan kita.
Oke tuh good idea, mama setuju. Adu kepinteran kan?
Kalau gitu.
Tapi ada syaratnya.
Mama nggak boleh pakai ngambek-ngambek.
Mama nggak boleh ngeluarin tuh senjatanya mama, senjata andalan mama.
Yang nangis lah pura-pura.
Kita benar-benar harus pakai kemampuan, pakai kepintaran.
Bagaimana caranya ngebujuk Boy.
Diem bukan berarti takut.
Mama berani, siapa yang bilang mama takut?
Oke kalau gitu. Yes.
Bener ya? Tapi nggak pegang ngambek-ngambek.
Bikin kesel, papa tuh bikin kesel, bikin kesel, bikin marah.
Masuk kulkas aja biar dingin.
Kamu udah pulang?
Mama ngapain sih, Ma?
Mama sehat kan?
Kayak suara Boy itu.
Jangan-jangan udah pulang.
Wah, ini Marissa bisa menggunakan senjata andalannya untuk ngebujuk Boy.
Mama baik-baik aja, Mama cuman latihan yoga supaya Mama itu agak santai.
Kamu sih, Boy.
Kamu bukannya dengerin mama kek.
Mama kan udah bilang sama kamu.
Jangan main tembak tembakan.
Jangan main cinta cintaan.
Jangan main pacar pacaran.
Kamu tuh gimana sih, malahan kamu tuh nembak Reva.
Aduh, mama tuh sedih tau.
Bapak bikin kaget aja.
Katanya mama tuh wanita pinter, wanita karir.
Kok masih mainin pakai pemerasan perasaan gitu ke Boy?
Boy jadi takut tahu.
Nanya kok pakai pura-pura sedih, pura-pura manyun.
Bikin boy takut tau.
Udah, Pa, Ma.
Boy itu baru nyampe di rumah.
Pulang dari puncak naik motor.
Udah ngeliat papa sama mama berdebat mulu.
Kasih minum kek, Boy.
gue nih si agah
gue nih si agah